Saudara, tim SAR gabungan terus menyisir lokasi korban banjir lahar hujan Marapi di Sumatera Barat.
Salah satu lokasi yang disisir tim gabungan untuk mencari korban banjir bandang lahar hujan Gunung Marapi.
Adalah di kawasan Lembah Anai, jalur Jalan Nasional Silayang, Kabupaten Tanah Datar.
Lebih kurang 80 personel tim gabungan akan melakukan penyisiran hingga ke hulu Sungai Batang Anai ini.
Dari data yang dihimpun, diduga masih ada 6 orang lagi korban di titik ini.
Mereka merupakan pengendara yang terjebak dan terseret arus sungai saat banjir lahar hujan melanda.
Tim gabungan kembali melanjutkan proses pencarian korban lahar hujan Gunung Marapi.
Di daerah Malibo Anai, jalur Jalan Silayang.
Menggunakan perahu karet, tim gabungan akan melakukan pencarian hingga 3 hari ke depan.
Dengan menyusuri Sungai Batang Anai hingga 80 km.
Mereka merupakan pengendara yang terjebak dan terseret arus sungai saat banjir lahar hujan melanda.
Data terbaru yang kami peroleh dari Basarnas, total korban meninggal
Sebanyak 43 orang dan 15 hilang akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.